I Gede Siman Sudartawa, atlet renang peraih medali emas pada SEA Games Kuala Lumpur, pulang ke kampung halamannya, Bali.
Siman disambut penuh sukacita oleh kedua orang tuanya.
Perenang IGD Siman Sudartawa atau yang akrab disapa Siman berhasil mengharumkan nama Indonesia dalam SEA Games Kuala Lumpur yang lalu.
Prestasi Siman ini membanggakan kontingen Indonesia karena dirinya berhasil memecahkan rekor SEA Games di nomor 50 meter gaya punggung.
Putra pasangan Ketut Sudartawa dan Ni Made Sri Karmini mengaku bangga bisa mempersembahkan medali emas pada nomor 50 meter gaya punggung.
Simon berharap pada Asian Games tahun depan ia bisa meraih medali untuk Indonesia.
Untuk hasil SEA Games kali ini aku merasa bangga karena bisa merebut emas kembali buat nomor 50 meter gaya punggung.
Harapannya ke depan sih Asian Games bisa meraih medali.
Kebetulan kita jadi tuan rumah.
sea games terakhir dari cabang renang itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
1994. Jadi aku pengen merebut medali buat Indonesia di Asian Games tahun depan.
Orang tua Simon juga bangga atas prestasi yang diraih anaknya.
Sebagai orang tua, mereka berharap dan berdoa agar anaknya bisa semakin sukses.
Tanggapannya pasti bahagia, senang dengan keberhasilan yang dicapai sama anak.
Harapannya tetap semangat.
Tetap rendah hati.
Berlatih terus untuk mencapai apa yang jadi cita-citanya.
Pada SEA Games kali ini, Indonesia hanya mampu menempati posisi kelima dengan perolehan 38 medali emas.
Dari total 404 medali yang diperebutkan di 38 cabang olahraga.
Simon sendiri sukses menyumbang satu medali emas dan tiga medali perak.